Si Febri ini tidak mau minum yang kayak begini, takut gemuk katanya, Kang.
Anak zaman sekarang.
Ce, berapa, Ce?
Sekalian sama yang mau dibawa pulang ya.
Makasih ya, Dede cantik.
Dede teh lupa.
Lupa buat nyisihin biaya untuk penata rias.
Kemarin sih Dede udah tanya.
Tapi harganya mahal.
Sekitar 1 jutaan.
Aa teh di tabungan masih punya uang lebih?
Soalnya Dede teh gak berani kalau bilang emak.
Asobri udah gak punya lagi.
Kalau misalnya nggak usah pakai tata rias gimana?
Tapi kan Dede teh gak bisa dandan sendiri.
Masa acara pernikahan Dede teh penampilannya biasa aja.
Kita teh harus punya uang sekitar.
Ya buat jaga-jaga.
Jutaan lagi.
Kalau biaya cateringnya dikurangin aja.
Ya nggak bisa atuh, A.
Itu teh Dede udah ngurang-ngurangin tamu-tamu yang diundang.
Tamu yang Dede undang teh itu orang yang paling dekat.
Gak enak atuh kalau dikurangin.
Kita cari catering yang lebih murah.
Mungkin daerah Bogor ada.
Ya gak bisa atuh, A.
Kan kemarin Dede udah bayar DP-nya.
Cerita tentang Barnas yang emak ceritain teh beda sama ceritanya Pak Ustadz Kemet, Mas Suha, Ciyoyo.
Kalau memang cerita emak bohong, terus kenapa?
Apa untungnya buat kamu, emak cerita jujur?
Apa untungnya kejujuran emak buka?
Apa untungnya kamu benci sama bapak kamu seumur hidup?
Ada manfaatnya bagi kamu.
Semua yang tidak diketahui orang-orang.
Barnas itu sudah nikah lagi sebelum dia menceraikan ibu kamu.
Lama bener akum sama Idoi.
Nyesel ya kamu gak ikut mereka di traktir jus.
Pedut, saya teh khawatir sama mereka.
Saya takut Idoi sama Akum.
Kehabisan uang gara-gara naktir Kang Barnas.
Begitu aja dipikirin.
Biarin aja, itu mah urusan mereka.
Mendingan sekarang kita main tebak-tebakan aja, Ceng.
Bagaimana teh kamu?
Kalau urusan itu mah semua orang Ciraos juga udah tahu.
Makan apaan? Dang, cepetan ah.
Coba ya kamu perhatikan baik-baik ya.
Kamu lihat jam ini dengan emas.
Terus kamu lihat juga emas-emas yang ada di rantai ini.
Pertanyaannya, emas manakah yang paling mahal?
Dasar pedut norak, kurang kerjaan.
Dua-duanya mahal, Ceng.
Saya maklum ya, untungnya kamu tuh gak punya emas.
Jadi saya malu.
Makan tuh, Mas, makan.
Pamit. Eh, ke mana, Ceng?
Doi, kamu tak tidak mau mesen lagi?
Enggak, Kang. Udah kenyang, ini gendut saya, Kang.
Buat di rumah atuh, buat anak barangkali.
Gak usah tuh, Kang. Terima kasih, Kang.
Kum, es buah kamu tidak dimakan, Kum?
Buat Kang Barnas saja, saya kenyang, Kang.
Aduh, Kum, masa saya yang makan? Kapan saya yang traktir?
Kalau saya yang makan, namanya tidak menghargai persaudaraan dan persahabatan kita, Kum.
Saya ke belakang dulunya, Kang.
Akum sakit perut, makanya dia nggak mau sop buah.
Oh, daripada mubazir, biar saya ngabisin.

maka kau harus aprendah
Benar kamu tidak mau pesan lagi, Kum?
Cukup, Kang. Terima kasih.
Buat si Febri barangkali.
Si Febri ini tidak mau minum yang kayak begini, takut gemuk katanya, Kang.
Anak zaman sekarang.
Ce, berapa, Ce?
Sekalian sama yang mau dibawa pulang ya.
Ikum, masa kamu yang bayar?
Kapan saya yang menraktir?
Kenapa bonnya ditaruh ke saya?
Itu makan bercanda, Kum.
Kang. Mangga, mangga, Pak. Terima kasih ya.